Saskia, Saskia. Siapa kalian? Nenek peot, kalau kamu berani dekat, gue tembak palanya. Astagfirullahaladzim. Tolong, Mas.
Sas, masaknya yang enak ya.
Ibu sudah lapar.
Ya, halo. Assalamualaikum.
Oke, oke. Saya segera ke sana.
Maaf ya, saya harus ke rumah sakit sekarang.
Sebentar kok, Sas. Saya segera kembali.
Kamu juga harus ngomong sama ibu.
Nanti secepatnya aku bicara sama ibu.
aku ke rumah sakit dulu ya
Ayo kita bergerak.
Ya, halo, assalamualaikum.
Saya cuma memberitahu, dok.
Pasien yang tadi.
Sudah ditangani dengan dokter lain.
Baik kalau gitu.
Kalau Aditya meminta saya menjadi istrinya.
Saya sudah siap.
Saya akan selalu berusaha membahagiakan dia.
Seandainya dia nggak harus ke rumah sakit, betapa bahagianya saya.
Saskia, jadi ceritanya kamu sedang masak untuk pujaan hati kamu, iya?
Ibu tahu semuanya. Ibu sudah melihat semuanya. Kalian berdua memang sedang
Bercinta. Cuman ibu saja yang tidak sadar. Iya, Bu. Semuanya terjadi begitu.
Cepat. Memang cinta itu datangnya selalu tiba-tiba, Saskia. Sebaiknya kamu cepat.
Kawin saja. Nanti biar ibu sendiri yang bicara sama ibu kamu. Tapi tentunya kan.
Ajis, kamu sudah mendapatkan seorang istri yang cantik. Cantik rupanya, cantik.
Ya Allah. Enggak mungkin. Bagaimana ibu bisa berpikiran seperti
Itu, Bang Aziz itu sudah seperti saudaraku sendiri.
Setan, setan alas.
Astagfirullahaladzim.
Lepaskan anak saya. Mau dibawa ke mana dia?
Atau gua ledakin kepala dia.
Lepaskan anak saya! Lepaskan!
Kalian mau bawa ke mana anak saya?
Kita mau bawa dia pergi.
Lepaskan anak saya, Pak.
Kalau perlu bawa saya saja.
Ngapain bawa lu?
Udah tua bangka begitu.
Ada apaan sih ribut-ribut?

Itu pasti Bang Joko sama anak buahnya.
Tapi kok Bang Joko cepet banget ya bereaksinya.
Gak nyangka gue.
Yang pasti Bang Joko pasti udah jebak si Aditya brengsek itu.
Sekarang gue tinggal nonton aja dari sini.
Ya, orang-orang itu mau nyulik Saskia ya?
Ngapain Saskia diculik ya?
Gue punya ide nih.
Mereka udah bawa Saskia.
Terus Aditya gimana?
Mestinya kan mereka ikut gue juga.
Ntar ibu curiga lagi.
Siapa lu?
Kok lu cuma bawa Saskia doang?
Kenapa nggak bawa gue juga?
Nggak bilang, masih bawa gue juga.
Den, siapa dia, Den?
Gue tahu nih.
Bang Joko pasti lupa ngasih tahu ya.
Kalau lu mesti bawa gue juga.
Jadi lo kakaknya dia?
Sekarang gini aja deh.
Buruan, ikut gue.
Cepetan ikut gue.
Tapi jangan sampai ada jejak yang tertinggal ya.
Oh, tenang aja, tenang aja.
Tidak akan ada jejak yang tertinggal.
Oh ya, jangan lupa kasih pelajaran si Aditya.
Biar dia nggak lupa seumur hidup.
Ikut yang bener dong, biar kelihatan beneran.
Biar kelihatan beneran gue tambahin.
Aduh, si Saskia mau dibawa ke mana ya?
Kita sudah dapetin orangnya.
Bagus, sekarang kalian habisin dia.
Kita pasti lenyapkan dia.
Kamu jangan lupa.
Tenang aja, semuanya beres. Kalian nggak perlu khawatir.
Ingat, kalau kerjaan kalian bagus.
jangan lupa menikmati
Aku jamin akan membuat kalian senang.
Kak, mereka sudah berhasil mendapatkan perempuan itu.
Loh, ini si Ardi. Kenapa di sini? Tolong, tolong, tolong. Angkat, angkat. Tolong, Bu Siti, cepetan, Bu Siti.
Cepet Positi.
Fatimah. Fatimah.
Ibu Fatimah.
Tadi kami menemukan Ardi pingsan di jalanan.
Anak saya harus kena musibah.
Barangkali dia dibuat pingsan.
Oleh para penjahat itu.
Dia berusaha melindungi Saskia, Bu.
Tapi saya mau lihat Ardi.
Saya bunuh Ari.
Saskia masakin apa ya buat aku?
Kalau malam ini juga aku meminta dia untuk menjadi istriku.
Apa dia mau menerima ya?
Jadi gak sabar pengen nyicipin masakan dia.
Nggak tahu. Nggak tahu.
Tadi kami menemukan Ardi tengah ada jalan dalam keadaan pingsan.
Tapi kami sekarang sudah membawanya ke dalam.
Ibu Ratna ada di dalam.
Tapi Saskia sepertinya nggak ada itu.
Kami nggak lihat.
Sampai jumpa.